Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo unggul dari Prabowo Subianto dan Anies Baswedan.
Dalam simulasi tiga nama capres terbaru yang dirilis Lembaga Charta Politika Indonesia.
Dalam simulasi tiga nama, Ganjar Pranowo mendapatkan 38,2%.
Meningkat dibandingkan pada April lalu.
Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya mengatakan,
Elektabilitas Ganjar Pranowo meningkat usai namanya dideklarasikan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Pada 21 April lalu atau sehari sebelum Idul Fitri.
Sebelumnya, pada Maret hingga April, elektabilitas Ganjar sempat turun drastis.
Usai Piala Dunia U20 batal diselenggarakan di Indonesia.
Nama Ganjar disalip Prabowo Subianto, namun tetap di atas nama Anies Baswedan.
Ketika kita
Uji kembali jeda waktu sekitar 10 hari setelah dilakukan deklarasi.
Kita lakukan survei, angkanya kemudian melejit menjadi 38,2%.
Jauh melampaui Pak Prabowo di angka 31,1%, artinya ada selisih sekarang 7,1% Sinta.
Angka ini bahkan lebih tinggi dibandingkan ketika Mas Ganjar belum terkena pro kontra isu Piala Dunia U20.
Sementara, menurut lembaga survei Akurat.
Yang mengadakan simulasi pemilihan presiden 2024 dengan tiga calon di Jawa Timur.
Hasilnya, Prabowo Subianto memiliki elektabilitas tertinggi di Jatim.
Mengungguli Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan.
Direktur Archi Baihaki Siraj menyebut.
Prabowo menjadi figur yang banyak dipilih warga Nahdlatul Ulama Jatim.
Yakni 31,06% atau unggul atas Ganjar sebesar 30,01%.
Dan Anies Baswedan 18,4%.
Ada kecenderungan ya, ada begitu dipasangkan dengan terkecuali dengan Mahfud.
Pak Mahfud dipasangkan dengan Pak Prabowo bisa unggul.
Dengan dipasangkan dengan Pak Ganjar juga bisa unggul.
Terkecuali dipasangkan dengan Pak Anies.
Kalau dengan Pak Anies malah cenderung menurun.
Pada tahun politik ini, suara kaum Nahdliyin selalu menjadi
Magnet bagi para politikus, terutama calon presiden.
Hal ini dikarenakan suara Nahdliyin di Indonesia mencapai 100 juta lebih.
Tim Liputan CNN Indonesia.